Kedatangan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan dalam acara Tablik Akbar.
Sekaligus peringatan 117 tahun Syarikat Islam di Aula Utama Masjid Istiqlal.
Disambut teriakan oleh ribuan jamaah Minggu sore.
Teriakan presiden dari para jamaah ini direspons Anies dengan melempar senyuman.
Dalam acara ini, Anies juga memberi ceramah atas kiprah Syarikat Islam.
Yang banyak menciptakan gagasan dan manfaat bagi bangsa dan negara.
Ketua Umum Syarikat Islam Hamdan Zulfa membantah.
Teriakan meriah dari para jemaah merupakan pemberian dukungan terhadap Anies untuk menjadi presiden.
Hamdan memastikan jika organisasi yang dipimpinnya akan tetap berjalan di jalur independen.
Dan fokus dalam berdakwah.
Tadi tidak ada. Emang kita ini.
Tetap independen, ya, tetap independen dalam gerakan politiknya.
Karena kita fokus pada dakwah ekonomi. Alhamdulillahirabbil alamin.
Jadi gitu intinya.
Tapi kaum Syarikat Islam sangat mengerti dan sangat memahami, mereka sangat cerdas untuk menentukan siapa.
Pemimpinnya yang layak bisa dipercaya.
Sementara itu, kedatangan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo di Makassar, Sulawesi Selatan.
Diwarnai dengan teriakan.
Pada Minggu siang.
Gitu ya, ayo.
Ganjar ditemani Wali Kota Makassar, Danny Pomanto, saat berkunjung ke lorong wisata di Kecamatan Panakukang.
Namun Ganjar juga enggan mengomentari teriakan presiden kepada dirinya.
Kan ada nampok, ada disebut tadi teriakan-teriakan warga.
Tanaman, ya.
Kita urus persahabatan antara Jawa Tengah, Sulawesi Selatan dengan Makassar.
Usai acara, Ganjar tak menggubris teriakan presiden itu.
Ia hanya tersenyum sambil berpamitan.
Tim Liputan CNN Indonesia.